Ayolah, acara ini setahun sekali kok.
Iya boy, kita semua juga pengen seru-seruan di acara itu, ngumpul juga.
Bentar, bentar, bentar. Ya.
Halo Yan, maaf ya kalau Om mengganggu kamu.
Oh, enggak, enggak.
Enggak ganggu kok.
Saya lagi santai, lagi nggak ada kelas juga di kampus.
Om memberitahu kamu, tolong undang anak-anak di luar kampus.
Khususnya teman-teman klub motornya Boy.
Di acara ulang tahun Boy nanti di Canvas Cafe.
Untuk merayakan ulang tahun Boy bersama-sama.
Oh, jadi benar Om acaranya mau di sana?
Saya sih tadi udah sempat dapat kabar dari Sila juga sih, Om.
Benar ya, acara ulang tahun Boy itu di Kanvas Cafe.
Sila saya suruh.
Untuk mengundang seluruh teman-temannya.
Baik yang di kampus maupun di klub motor.
Apa Boy sudah tahu soal acara ini?
Apa dia marah ke Sila?
Kalau soal Boy tahu atau enggaknya sih saya kurang paham ya, Om.
Tapi sih tadi si Boy lagi nyamperin Sila, Om.
Kayaknya sih dia udah tahu sih.
Jadi begini Yan, Om minta tolong ya sama kamu.
Untuk mengajak teman-teman kamu hadir di acara ulang tahun Boy di Canvas Cafe.
Kehadiran kalian tuh bisa memeriahkan acara ini.
Om yakin sekali.
Kalian pasti lebih tahu.
Bagaimana Boy bisa senang di acara ulang tahunnya.
Nanti saya coba pikirin sama teman-teman klub warrior yang lain.
Bagaimana acaranya Boy agar meriah.
Terima kasih ya.
Ya kan gue mau kirim undangan ulang tahunnya Boy.
Tapi kalau emang lo gak mau kasih nomornya ya udah.
Terus lo kirim ke dia lagi ya.
Belum tentu Reva mau datang.
Reva tuh harus datang.
Papanya Boy berharap buat Reva dateng.
Waktu kejadian kemarin yang papanya Boy nyalahin Reva kan.
Dikira Reva pacaran sama Boy.
Jadi dia berharap banget buat Reva datang.
Oh ya udah.
Oke, udah gue kirim ya.
Makasih banyak ya, Raya.
Dengan begitu gue yakin.
Reva pasti gak akan bisa nolak untuk datang ke birthday party-nya Boy.
Dan gue juga udah gak sabar untuk Reva datang.
Mau dateng gak lo?
Gue sih sebenarnya males ya.
Fa, tapi ini undangan dari papanya Boy loh.
Sila sendiri yang bilang ke gue.
Kalau dia disuruh langsung sama papanya Boy.
Buat ngundang lo ke birthday party-nya Boy.
Aduh, tapi buat apa juga sih gue ke acara itu?
Di acaranya gimana?
Kan gak lucu.
Ya ampun, Fa.
Lo gak usah negative thinking.
Gak usah mikir yang macem macem.
Ya lo datang aja.
Pokoknya nanti di acara ulang tahunnya Boy.
Harus semeriah.
Kalian semua nggak perlu datang kok.
Ya nggak perlu datang menurut gue.
Orang gue aja gak tahu mau datang atau enggak.
Jadi gue pesen sama kalian semua.
Gak perlu nyiapin sesuatu atau apa pun itu.
Gak usah repot-repot lah.
Lo jangan gitu lah, Boy.
Belum ini, Boy.
Kalau lo gak bisa hadir di acara ulang tahun lo sendiri.
Menurut gue sih itu egois.
Dia pengen bikin anak semata wayangnya itu bahagia.
Oke, sekalian nih gue cerita nih.
Barusan bokap lu telepon gua.
Untuk nyebarin acara birthday party lu di kampus.
Dan minta tolong gue juga.
Untuk ngasih tahu anak-anak klub warrior.
Untuk datang di acara ulang tahun lo.
Jadi gue harap lo hadir sih.
Semua orang antusias, Boy.
Kita semua pengen ngerayain hari spesial lo.
Siapa tahu aja, Boy.
Kalau gue datang ke ulang tahun lu.
Acara ini setahun sekali kok.
Kita semua juga pengen seru-seruan di acara itu.
Lo jadi datang kan?
Sebenarnya gue gak suka acara party kayak gini.
Tapi kali ini gue gak enak kalau harus ngecewain semua orang.
Terutama teman-teman gue sendiri.
Yeay.
gue cabut ya
Lu kenalkan sama Tony.
Dia pernah tawarin Mona.
Ambil jobnya. Eh, Rod.
Tapi Rob, itu sangat beresiko.
Semua itu ada resikonya.
Tergantung nih, lo semua punya nyali atau enggak.
Lagian kita butuh uang.
Kalau kita diem gini terus nggak ada usahanya, mau sampai kapan?
Mantap juga. Tapi kalau sampai kita nyuri motor, kita bakal dikeroyok massa.
Bahkan urusannya bisa panjang, sampai penjara, men.
Gue kasih tau ke lo semua gimana cara main motor yang profesional.
Biar gak ketahuan.
Lo semua tenang aja.
Yang penting kita semua kompak, semuanya bakal berjalan mulus.
Oke, gue sama Ari ikut.
Setuju ya? Kalau gitu gue confirm dulu ke Tony.
Gue udah denger semua tawaran lo dari Mondi.
Gue sanggupin jalanin tawaran dari lo.
Eh, lo yakin? Soalnya kemarin si Mondi itu nolak tawaran gue loh.
Gue takutnya itu lu ada bermasalah sama dia.
Lu kan tau sendiri dia tuh leader geng serigala.
Lu tenang aja. Gue siap dan gue terima semua resikonya.
Gue ngelakuin ini tanpa sepengetahuan Mondi.
Yang terpenting lo siap nada kalau motornya berhasil gue bawa dan gue kasih ke lo.
Oke, kalau begitu gue setuju.
Dan berhubungan banget nih, gue lagi butuh motor yang 250 cc.
Pokoknya lu tenang aja.
Kalau lu berhasil setor ke gua bakalan kasih harga yang bagus.
Oke. Nanti gue update lagi ke lo kalau barangnya udah ada.
Dok, Ri, Fon, sebelum kita beraksi nyuri motor, kita atur dulu strategi biar kita nggak salah langkah.
Lu udah punya strateginya?
Jadi gini, kita berempat bawa dua motor. Setelah dapet target, kita bawa motor ke sini.
Karena harus ada bagian motor yang harus kita lepas. Biar nggak ketahuan kalau motor ini motor curian.
Setelah itu baru kita bawa motor ke Tony.
Kalau lu udah yakin, kita ikut.
Tapi Rob, gimana cara mencurinya?
Itu yang susah. Kita kan nggak punya kuncinya.
Lu semua tenang aja.
Sini, gue kasih tau ya.
sini gue pas tau ya